Saudara, seorang pelajar yang tenggelam saat bermain di Curug Roos di Serang, Banten berhasil ditemukan.
Diduga pelajar tersebut tak bisa berenang saat bermain di lokasi tersebut.
Pelajar berusia 14 tahun itu tenggelam saat bermain bersama 9 orang temannya di Curug Kroos, Kampung Seberang, Desa Cibojong, Kabupaten Serang, Banten.
Korban yang tiba di lokasi langsung berenang seorang diri tanpa ditemani teman-teman lainnya saat kejadian.
Saat diketahui tenggelam, korban sempat melambaikan tangannya untuk minta tolong kepada teman-temannya.
Tetapi saat dievakuasi korban sudah dalam keadaan tidak bernyawa.